Aduh, aduh, anak raksasa, tolong, tolong jangan tarik saya.
Wah, apaan? Kayak rasa sambel ya? Sambel apaan? Ini kotoran kebo. Berhenti nggak? Nah, kan ke pojok kan lo.
Diam, tangkap lo semua. Hei, tolongin gue. Aduh, apa kabar, Mas Redi? Aduh, kalian berdua lagi. Lo.
Mendingan kita ikat aja si Mas Revi. Tapi kita tanya dulu, mau nggak? Aduh, nggak usah ditanya. Lu jangan macam-macam ya. Aduh.
Jangan berisik. Tenang, tenang. Gue punya ide. Apaan tuh? Gimana kalau Mas Revi kita ikat lagi, kita tarik lagi.
Ke atas pohon. Eh, enak aja lu gantung gue lagi. Nah, nanti kan dari kejauhan si cewek Tarzan lihat tuh. Hah? Itu kah?
Mas Revi langsung unyuk unyuk unyuk.
Lepasin Mas Revi. Kita tangkep deh tuh.
Mau nggak tuh cewek Tarzan ditangkep? Ya harus mau, gimana sih lo?
Udah, Pai, ikut, Pai. Oh.
Tenang aja lo.
Aduh, Mas Repi, tenang aja dong.
apa nggak ada tempat
Sial banget sih ini.
Lu pada tuh bukannya mikir ya?
Hah? Bukannya mikir.
Bukannya temenin gue jalan.
Kenapa nggak ada yang ngasih tahu kalau ada lubang di sini?
Kagak becus banget sih kerjanya.
Sekarang nggak mau tahu ya.
Sekarang semuanya diriin tenda.
Gue mau bersih-bersih nih.
Ayo jangan Tarzan, lari duluan.
ayo kejar aku
Siap, siap, siap, tunggu.
Iya, dia juga kena lagi.
Oh. Nih hutan kayak gini tuh harusnya digundulin deh.
Aduh, aduh, anak raksasa, tolong, tolong jangan tarik saya.
Bau apaan? Kayak rasa sambel ya? Sambel apaan? Ini kotoran kebo.
Tolong. Lo ke sana, lo ke sana, gue ke sana. Ya.

Carla, ngapain dia di sini? Aduh, bencana.
Karena di sini udah gerah. Pegang, pegang.
Kamu ke sini nggak sendiri kan?
Aku anterin kamu di mana mereka?
Ya nggak mau, aku pokoknya pengen sama
Aku tinggalin di hutan.
Ini gue harus kasih pelajaran nih sama cewek aneh itu.
Apaan sih kok ada yang ngetok-ngetok segala?
Dasar cewek aneh.